Pemerintah mengeluarkan stimulus penerbangan tarif jasa penumpang.
Insentif ini diberikan kepada para penumpang rute domestik yang berangkat dari 13 bandara yang sudah ditentukan.
Hal ini akan berdampak pada keringanan biaya yang harus dikeluarkan oleh penumpang maupun maskapai penerbangan.
Stimulus ini diberikan bandara berdasarkan seringnya wisatawan mendatangi tempat tersebut.
Bandara-bandara yang mendapatkan insentif penerbangan di antaranya.
Bandara Soekarno-Hatta Tangerang, Hang Nadim Batam, Kuala Namu Medan, dan I Gusti Ngurah Rai Denpasar.
Alokasi dana untuk stimulus ini awalnya diperuntukkan bagi Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Sehingga wisatawan kota-kota tujuan wisatalah yang diprioritaskan mendapat subsidi.
Insentif stimulus penerbangan yang diberikan yaitu.
Stimulus untuk biaya pelayanan jasa penumpang pesawat udara.
Atau singkatannya adalah PJP2U.
Atau sering dikenal
Sebagai Passenger Service Charge atau PSC.
Harapan dari stimulus tarif PJP 2U ini.
Akan memberikan keringanan.
Bagi para penumpang untuk bepergian.
Menggunakan jasa transportasi udara yang akhirnya akan membangkitkan.
Pertumbuhan industri lainnya seperti pariwisata, UMKM, dan lainnya.
Pemberian stimulus ini mulai berlaku bagi para penumpang yang membeli tiket mulai tanggal 23 Oktober.
Hingga 31 Desember.
Dan tiket yang dibeli untuk penerbangan sebelum pukul 00.01 waktu setempat.
Tanggal 1 Januari 2020.
Total stimulus penerbangan tarif jasa penumpang ini mencapai Rp175,7 miliar.
Tak bisa dipungkiri, tahun ini industri penerbangan seluruh dunia sedang mengukir catatan kelam.
Organisasi penerbangan sipil internasional maupun nasional mengakui membutuhkan waktu bertahun-tahun untuk mengembalikan.
Dunia penerbangan seperti sebelum pandemi. Setidaknya transportasi udara Indonesia masih menjadi primadona sebagai penghubung antar pulau secara
Ini kan trafficnya sangat didominasi traffic domestik.
Domestik. Angkasa Pura II itu komposisi traffic domestiknya dengan internasionalnya 75% berbanding 25%. Jadi memang
Domestic traffic-nya masih sangat dominan.
Tak berhenti dengan digenjotnya penerbangan domestik,
Pergerakan kargo selama pandemi diakui terus meningkat.
Meskipun harus diakui pergerakannya belum mampu menutup penurunan penerbangan orang.
Sambil memastikan lalu lintas kargo tetap berlangsung.
Maskapai pun tetap harus berinovasi selagi mematuhi peraturan selama pandemi.
Tim Liputan CNN Indonesia.